Tahun sudah Kartini meninggalkan kita, namun seperti apa masyarakat Indonesia memandang sosok dan perjuangan Kartini?
Kita dengar bersama suara mereka.
Kartini salah satu pejuang emansipasi wanita di Indonesia dan salah satu menjadi tokoh percontohan bagi wanita-wanita di Indonesia untuk membangkitkan semangat emansipasi.
Kartini itu adalah seorang pahlawan yang dia memperjuangkan hak dari wanita untuk bersekolah dan berpendidikan.
Jadi menurut saya kalau kita ada hari ini wanita untuk bersekolah, itu semua berkat ibu kita Kartini.
Kalau Kartini sih menurut aku tuh dia seorang pahlawan untuk wanita ya.
Dia itu yang ngebuat possibility buat wanita itu untuk jadi lebih, gak cuma kayak sekedar apa sih ibu rumah tangga gitu loh.
Kayak bisa jadi sesuatu yang memimpin, sesuatu apa seseorang, sorry, seorang yang jadi leader lah pokoknya.
Buku habis terang, habis gelap terbitlah terang.
Karya Kartini itu buku ya, buku Matahari Terbit ya.
Apa sih, saya lupa ya, pokoknya buku itu.
Hebat, kuat, dan emansipasi.
Inspiratif, tangguh.

jadi di jiwudang